Pak Prabowo benar, jangan ganggu pemerintah.
Wong menang pemilu kok.
Tapi kontrol pemerintah wajib.
Saya akan berjuang terus bersama semua kekuatan.
Yang mau diajak kerjasama.
Yang tidak mau diajak kerjasama.
Kalau ada yang mau nonton di pinggir jalan.
Silahkan jadi penonton yang baik.
Tapi kalau sudah tidak mau diajak kerjasama.
Pak Prabowo benar, jangan ganggu pemerintah.
Wong menang pemilu kok.
Tapi kontrol pemerintah wajib.
Tak boleh kritis yang merusak.
Indonesia milik kita bersama.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.